Undang-Undang Kesehatan resmi disahkan di rapat paripurna DPR pada 11 Juli 2020.
Undang-undang dinyatakan tidak berlaku lagi.
Namun norma penting dari 11 undang-undang tersebut.
Tengah dicerna dan diimplementasikan dalam Undang-Undang Kesehatan Omnibus Law yang baru disahkan.
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin mengatakan,
Melalui Undang-Undang Kesehatan, pemerintah menetapkan dua prioritas utama.
Yaitu meningkatkan akses dan kualitas layanan.
Serta menata regulasi dan mengembalikan fungsi regulator pada pemerintah. Kita mau menata regulasinya agar mengembalikan porsi atau fungsi regulator itu ke pemerintah. Sebenarnya intinya sih dua itu ya. Nah, yang pertama tadi Pak Amal saya udah lihat ya, bahwa ada beberapa program utama yang ada di undang-undang, salah satunya adalah
Yang tadinya fokusnya ke kuratif, kita geser ke promotif. Yang tadinya pembiayaannya ini sangat kurang terukur.
Menjadi terukur fokusnya ke program.
Kemudian jadinya tenaga kesehatannya tadi yang sangat kurang.
Nanti akan cukup dan terdistribusi merata.
Itu beberapa program-program utama.
Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia Muhammad Adib Kumaidi mengatakan,
Bahwa pengesahan Undang-Undang Kesehatan masih memberikan catatan kelam bagi dunia kesehatan.
Ia menilai masih ada.
Dan potensi kriminalisasi terhadap tenaga kesehatan.
Ini yang menjadi dasar bagi kami.
Bahwa undang-undang ini masih unprocedural proses.
Dan berpotensi cacat formil hukum.
Ini yang kemudian salah satu yang menjadi dasar bagi kami untuk kemudian menindaklanjuti.
Karena ini sudah masuk ke dalam pengesahan undang-undang.
Maka kami akan melanjutkan dalam satu proses uji materi dan uji formil.
Mahkamah Konstitusi.
Ikatan Dokter Indonesia akan tetap mengawal pelaksanaan program kesehatan.
Dan berharap upaya uji materi di Mahkamah Konstitusi dapat membuahkan hasil.
Tim Liputan CNN Indonesia.